Operasi Keselamatan Semeru 2018 mulai Senin kemarin serentak digelar di seluruh Jawa Timur.
Di Jombang, sejumlah pengendara nekat melawan arus untuk menghindari razia.
Sementara di Ponorogo, petugas memberikan helm gratis bagi pengendara yang hafal Al-Quran dan Pancasila.
Beginilah aksi nekat pengendara yang mengetahui di depannya ada operasi keselamatan Semeru 2017.
Salah satunya perempuan yang membonceng anaknya ini berusaha balik arah melawan arus di jalur satu arah.
Namun aksi tersebut urung dilakukan karena terlebih dahulu diketahui petugas yang menyuruhnya melanjutkan perjalanan.
Dalam operasi keselamatan yang digelar di pertigaan Jalan Soekarno-Hatta menuju arah Terminal Jombang ini,
Petugas langsung menindak seluruh pengendara yang melanggar.
Hal ini pelanggaran yang kasat mata.
Sampai dengan saat ini kami sudah mendapat tilang.
Kebanyakan pelanggarannya yang kita tilang yang SIM.
Sementara di Ponorogo, operasi keselamatan diwarnai aksi unik dua komunitas.
Bekerja sama dengan Satlantas Polres Ponorogo.
Mereka melakukan razia helm khusus untuk anak-anak yang dibonceng orang tua.
Namun dalam razia ini, polisi tidak memberikan tilang bagi pelanggar.
Polisi justru memberikan hadiah helm keselamatan untuk anak yang tidak memakai helm.
Namun dengan syarat, yaitu mereka harus bisa menghafal.
Surat Al-Fatihah dalam Al-Quran dan Pancasila.
Satu, kedua, Esa terhadap persatuan.
Kita lihat di Kota Ponorogo ini memang sangat banyak sekali para orang tua.
Yang kurang memperhatikan keselamatan putra-putrinya ketika mereka berkendara.
Terutama ketika menggunakan sepeda motor mengantar anaknya ke sekolah.
Rencananya operasi dengan membagikan helm gratis kepada anak-anak ini akan terus digelar.
Untuk meminimalisir angka kecelakaan.
Meski operasi keselamatan Semeru 2018 berakhir pada tanggal 25 Maret nanti.